Sudah bersiap di Semarang, Jawa Tengah untuk memantau kondisi terkini.
Selamat siang Novel. Jadi banjir masih terjadi di wilayah mana saja, Novel?
Ya, selamat siang Mercy dan juga saudara.
Tempat saya melaporkan saat ini, tepatnya di Muktiharjo, Kecamatan Pedurungan, Kota Semarang.
Memang terpantau beberapa titik mulai kering, sudah surut.
Dan juga beberapa warga juga mulai membersihkan rumahnya dari sisa-sisa atau dari lumpur yang terbawa banjir pada Rabu hingga Kamis kemarin.
Dan juga di beberapa titik ini juga masih ada yang terendam banjir berkisar sekitar 10 hingga 20 cm, Mercy dan juga saudara.
Untuk di Kota Semarang sendiri memang di titik-titik jalan raya kota sudah terpantau kering.
Seperti di Kota Lama dan juga Stasiun Tawang sudah beroperasi secara normal.
Namun untuk di Jalan Pantura Kaligawe memang masih ada.
Ada rendaman genangan air ketinggian sekitar 20 hingga 30 cm.
Dari pantauan terakhir kami memang untuk kendaraan roda 4 ataupun roda 2 yang kendaraan pribadi.
Memang belum boleh untuk melewati Jalan Raya Pantura Kaligawe terlebih dahulu.
Karena masih cukup tinggi ketinggian airnya sekitar hampir 30 cm.
Namun untuk truk besar atau truk trailer mulai dapat melewati secara hati-hati, secara pelan-pelan.
Agar tidak mogok di tengah-tengah genangan.
Novel, jadi artinya kondisi banjir sudah surut termasuk di jalur Pantura Kaligawe, Novel?
Untuk di jalur Pantura, sepanjang Pantura memang masih ada genangan air.
Tapi memang hingga saat ini sudah mulai surut dibandingkan hari Jumat atau hari Kamis lalu.
Namun untuk kendaraan pribadi seperti roda 4 atau roda 2
Memang diharapkan untuk tidak melewati Pantura dulu, melewati jalur alternatif lain.
Karena ketinggian air yang masih cukup tinggi, sekitar 30 cm hingga 40 cm.
Kecuali untuk truk besar atau truk trailer yang tinggi dapat melewati genangan air secara ekstra hati-hati, Mercy.
Novel, banjir sudah surut, tapi bagaimana pantauan Anda terkait dengan posko pengungsian warga yang terdampak?
Mengungsi ke mana dan bantuan seperti apa yang mereka butuhkan, Novel?
Dari pantauan kami di Kelurahan Muktiharjo di Kecamatan Pedurungan Kota Semarang,
Memang dari beberapa keterangan warga saat banjir tinggi dari Rabu, Kamis hingga Jumat kemarin,
Warga lebih memilih untuk di rumahnya sendiri, di rumah masing-masing.
Selain itu, apabila warga rumahnya yang terendam cukup tinggi,
Akan mengungsi ke tetangganya yang rumahnya cukup tinggi.
Sehingga tidak kemasukan air, Mercy dan saudara.
Untuk di Kota Semarang sendiri, yang pantauan yang kami dapatkan,
Ada posko kesehatan dan juga dapur umum di Jalan Kaligawe kemarin, hari Kamis, hari Jumat kemarin.
Namun apakah saat ini masih ada poskonya atau dapur umum?
Memang masih belum dapat dipastikan, Lesi dan saudara, karena ketinggian air yang cukup tinggi.
Tapi memang keterangan yang kami dapatkan hingga malam kemarin.
Memang masih ada dapur umum dan juga posko kesehatan di Jalan Kaligawe.
Di Butiharjo tempat saya melaporkan saat ini.
Warga lebih memilih saat banjir tinggi kemarin.
Warga lebih memilih untuk di rumahnya masing-masing untuk menjaga harta benda. Mercy.
Ya, banjir yang menggenang sudah surut.
Terima kasih jurnalis Kompas TV Novelia Hasanah yang melaporkan langsung dari Semarang, Jawa Tengah.